Ya, informasi selanjutnya Anda harus berpikir ratusan kali jika ingin membuang sampah sembarangan.
Karena akibat kebiasaan membuang sampah sembarangan, warga Muara Angke harus berkutat dengan ratusan ton sampah.
Hingga Sabtu siang proses pembersihan laut oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta masih terus berlangsung.
Rencananya kawasan ini akan dijadikan hutan konservasi mangrove.
Lantas, apa dampak penanaman mangrove bagi warga di pesisir Jakarta?
Mangrove itu buat kami nelayan pesisir di Muara Angke ini sangat penting.
Tahun 80-an yang lalu itu, di pesisir Teluk Jakarta ini terhampar pohon-pohon mangrove.
Dari Muara Angke sampai Marunda sana banyak pohon-pohon mangrove.
Waktu dulu itu nelayan itu mencari ikan tidak terlalu jauh, cukup di pesisir teluk.
Nah, itu adalah visi misi kami juga, salah satunya kenapa kami giat untuk menanam mangrove.
Kita akan kembalikan ekosistem laut untuk kehidupan nelayan yang akan datang.
Dulu kami dari melakukan penanaman hanya 100, 200 pohon. Sekarang jumlah pohon kami di lokasi ini sudah sampai 27.000.
Ya, rencananya kita membuat tambak bandeng ini dengan dua kolam ini sebagai pemberdayaan masyarakat.
Bila paceklik nanti, bila tidak bisa melaut, mereka bisa memanen hasil yang dia urus.
Akan tetapi, bulan Februari 2008 kemarin terjadi fenomena alam angin barat yang cukup besar, sehingga ombak itu masuk ke kawasan tambak bandeng kita.
Nah, ombak yang masuk itu membawa sampah.
Kalau dikembalikan lagi kita cukup mengeluarkan biaya cukup besar.
Kami berpikir ya sudah, kita tetap.
Kita manfaatkan, tetapi fungsinya yang kita alih fungsinya menjadi tanaman mangrove.
Jadi setelah dilakukan pembersihan yang seperti kita lihat sekarang ini udah banyak lumpur-lumpur.
Rencana 7 hari ke depan kita lakukan pemadatan dulu di lumpur ini, baru kita lakukan pemasangan ajir.
Ajir itu adalah penahan dari bibit bakau.
Setelah ajir-ajir itu tertanam, baru kita lakukan penanaman mangrove. Kami mau Teluk Jakarta ini kondisi lautnya bersih.
Hijau dengan mangrove, yang mana supaya biota laut itu bisa kembali lagi ke pesisir Teluk Jakarta dan dapat dinikmati oleh nelayan-nelayan Teluk Jakarta. Seluruh masyarakat, baik yang tinggal di pesisir Teluk Jakarta atau yang tinggal di
Tengah kota pun akan bermuaranya ke laut juga.
Saya berharap kita sama-sama bisa menjaga laut kita.
Karena laut merupakan sumber kehidupan.
Terutama buat kami, masyarakat nelayan pesisir.
Karena laut bukan tempat sampah gitu.